bentar dulu bentar dulu
Woi, tar dulu.
Aksi adu mulut antara petugas Sudin Perhubungan dengan seorang pengemudi ojol terjadi.
Saat razia parkir liar digelar di Jalan Abdul Jalil, Karet Tengsin, Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Aksi protes menolak kendaraannya diangkut paksa memancing kemarahan pengemudi ojol lainnya.
Hingga nyaris berakhir baku hantam antara petugas dan pengemudi ojol.
Mereka menuding petugas tebang pilih lantaran masih banyak lokasi lain yang belum tersentuh razia.
Menurut petugas, razia digelar akibat maraknya pengemudi ojol yang parkir sembarangan di bahu jalan.
Selain merusak keindahan tata kota, keberadaan mereka juga dituding memicu kemacetan arus lalu lintas.
Dari permukiman warga menuju kawasan Tanah Abang dan Sudirman.
Kenapa yang parkiran liar kagak ditangkap di pinggir jalan? Nah,
Kenapa mesti Gojek nunggu sewa kok ini?
Kita tuh cari nafkah.
Tapi di sini dilarang kan, Bang?
Bentar doang kan nunggu sewa.
Kalau parkir di dalam kan bayar.
Pertama kita persuasif, kita omongin segera geser akan kita lakukan tindakan.
Nah, dia geser, tapi begitu kita kembali lagi, dia ada lagi di situ.
Terpaksa kita lakukan tindakan karena modelnya seperti kucing-kucingan kita diledekin gitu.
Delapan sepeda motor milik pengemudi ojol yang terjaring razia selanjutnya dibawa ke kantor.
Sudin Perhubungan untuk dilakukan penilangan dengan sanksi denda maksimal.
Di Jakarta Timur.
Pemerintah Kota Jakarta Timur bersama petugas TNI dan Polri menggelar razia terhadap kendaraan yang parkir sembarangan.
Di sepanjang Jalan Matraman Raya, Jakarta Timur, Senin pagi.
Tak hanya kendaraan pribadi, sejumlah kendaraan dinas milik kepolisian Resor Jakarta Timur turut terjaring razia.
Lantaran kedapatan parkir di pinggir jalan.
Kendaraan pribadi milik warga yang parkir sembarangan turut diderek petugas.
Kendaraan yang terjaring razia langsung diderek petugas Dishub kantor Sudin Perhubungan Jakarta Timur.
Dan dikenakan sanksi berupa denda sebesar Rp500.000 perharinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.